Kebakaran Bromo telah berlangsung sekitar sepekan atau sejak 6 September lalu.
Penanganan terhadap kebakaran di kawasan Gunung Bromo terus dilakukan.
Lantas bagaimana proses pengembalian ekosistem di sana?
Kita akan membahas bersama Kepala Balai Besar Taman Nasional Bromo Tengger,
Semeru, Hendro Wijanarko. Selamat malam, Pak Hendro.
Selamat malam Mas Reza, selamat malam pemirsa.
Selamat malam Pak Hendro, mungkin Anda juga bisa jelaskan bagaimana keadaan terkini di sana.
Jadi saat ini sampai dengan pukul 20 masih terpantau satu titik api di Desa Ngawu.
Di Ngadirejo ya, di Blok Ngawu, Desa Ngadirejo, Kecamatan Tutur, Kabupaten Pasuruan.
Tim kami yang baru pulang dari lokasi melaporkan tadi.
Oke, ini kan sudah terjadi sejak tanggal 6 lalu.
Apa saja kendala yang mengakibatkan ini sulit dipadamkan, Pak?
Jadi yang pertama memang geografis ya, topografi ya.
Yang tadi ada di jurang ya, di curah ya.
Itu sulit terjangkau tim.
Kemudian angin berhembus sangat kencang.
Dan mulai siang tadi kabut tebal.
Jadi jarak pandang tim hanya kurang lebih 10 meter ya.
Jadi itu selain memang vegetasi rumput-rumputan, alang-alang yang memang sudah sangat kering, Mas Reza.
Itu yang ini tidak memudahkan upaya tim kita untuk memadamkan api.
Baik, baik. Tantangannya cukup banyak di sana.
Lalu langkah penanganan apa yang akan segera diambil?
Jadi tetap kombinasi.
Tim pemadam darat.
kita sudah kombinasi tim pemadam darat dan udara waterbombing oleh bnpb
Ini besok kita akan kirimkan 7 regu tim darat.
Dan kita sudah koordinasi dengan BNPB untuk waterbombing di lokasi Karhutla.
Tadi Anda juga katakan bahwa masih ada satu titik api hingga hari ini atau hingga saat ini begitu ya.
Sejauh ini.
Prediksinya akan membutuhkan waktu berapa lama, Pak?
Yang kita harapkan secepat mungkin kita bisa padamkan ya.
Memang faktor cuaca sangat mempengaruhi.
Tadi kita sudah ada buat sekat bakar, tapi memang tembus karena anginnya kencang.
Dan apinya membesar ya, lidah api melewati sekat bakar yang kita buat.
Sejauh ini bagaimana nantinya dengan proses pengembalian?
Dari ekosistem di sana pasca kebakaran.
Terutama kan ada tanaman-tanaman khas dari Bromo di sana.
Jadi untuk pemulihan ekosistem kita ada tiga mekanisme ya.
Secara alami, kemudian rehabilitasi ya.
Kita tanam, kemudian restorasi.
Nah, mungkin kalau untuk rumput ya.
Bisa kita pakai mekanisme alam.
Tapi untuk jenis-jenis tumbuhan yang memang.
Terkena dampak kebakaran, kita melakukan penanaman pengkayaan atau enrichment planting.
Misalnya untuk Edelweiss, Cemara Gunung ya.
Sejauh ini prediksi butuh berapa lama nantinya, Pak,
Untuk mengembalikan ekosistem, terutama tanaman-tanaman khas yang hanya bisa ditemui di sana.
Kalau untuk savana kita berharap setelah musim hujan turun ya.
Sebulan menghijau kembali.
Untuk jenis-jenis tanaman lain, misalnya untuk edelweiss, kita sudah bisa budidaya.
Selain alam juga kita bisa tanam.
Kemudian Cemara Gunung kita nanti menanam pengkayaan ya.
Dikayakan lagi dengan enrichment planting.
Memang kalau di Taman Nasional harus jenis asli, Mas Reza.
Nggak bisa jenis dari luar Taman Nasional.
Jika kami bertanya sampai kapan ini akan ditutup, karena kan memang masih membutuhkan waktu untuk proses pemadaman api.
Tadi juga pengembalian ekosistem.
Kira-kira apakah Anda juga memiliki gambaran berapa lama ini akan ditutup dan juga masyarakat nanti bisa kembali menikmati pemandangan indah di sana?
Kita usahakan secepatnya.
Pemadaman selesai, kemudian pembasahan, semuanya aman untuk pengunjung.
Kita akan buka secepat mungkin.
Ini didoakan aja cepat padam, kita basahi ya.
Bisa sehari dua hari ke depan bisa kita buka kembali.
Seluruh masyarakat Indonesia pasti berdoa untuk segera pemadaman apinya bisa segera selesai begitu ya.
Tapi kalau kita tanya lagi, harapannya ini tidak akan pernah terulang kembali begitu ya.
Bagaimana pencegahannya agar ini tidak kembali terulang?
Apakah memang akan ada larangan-larangan yang memang sudah ada sebenarnya?
Lebih ketat lagi pengaturannya atau seperti apa?
Ya, untuk mitigasi kebakaran ini kita akan perketat ya.
Di pintu-pintu masuk, kemudian himbauan ya.
Sebenarnya sudah ada di persyaratan e-ticketing kita untuk sama sekali tidak boleh membuat api ya dalam bentuk apa pun ya.
Misalnya flare, kemudian petasan, kembang api itu tidak boleh ya.
Kemudian pengawasan ini masih belum turun hujan.
Jadi kita patroli, pos pengamanan kita tingkatkan ya.
Dan bersama-sama masyarakat ya untuk pengawasannya.

Baik, baik. Kita lagi-lagi masyarakat Indonesia pasti sama-sama berdoa agar titik api segera bisa dipadamkan.
Dan juga kita bisa melihat lagi bagaimana indahnya Gunung Bromo dan juga Taman Nasional Bromo Tengger Semeru.
Terima kasih sudah berbincang bersama kami Kepala Balai Besar Taman Nasional Bromo Tengger Semeru, Hendro Wijanarko. Selamat malam.
Selamat malam, terima kasih.